Hujan deras yang mengguyur kota Semarang, Jawa Tengah sejak Sabtu malam hingga Minggu dini hari.
Membuat ruas jalan Kaligawe yang menjadi akses pantai utara Semarang Demak.
Tergenang banjir setinggi setengah meter.
Jalan mulai tergenang sekitar pukul 3 Minggu pagi.
Sejumlah pemudik arah Jawa Timur terpaksa berhenti beberapa mobil.
Bahkan mogok akibat terjebak banjir dan tidak bisa berputar balik.
Sementara pemudik yang mencoba untuk menghindar kebingungan.
Mencari jalan alternatif untuk membantu para pemudik.
Warga sekitar memasang papan peringatan tidak jauh dari lokasi.
Selain ruas Jalan Kaligawe, banjir setinggi setengah meter juga menggenangi permukiman warga.
Banjir diperkirakan semakin parah pada sore hari.
Karena akan ada banjirop atau banjir akibat air laut pasang.